Itu dia Subang Larang.
Kalian berdua, tunggu.
Bisa memetik dari kesalahan-kesalahan yang pernah kita perbuat.
Supaya di kemudian hari.
Pasti dia bisa menyembuhkan lukaku. Tapi apa dia mau mengobatiku?
Kalau seperti ini, Nyi Iroh pasti mau mengobatiku. Ampun, tiing-tiingan teh.
Dilihat, jangan-jangan teh aya nangka jatuh, lumayan buat makan.
Hutan begini ah. Sok atuh dilihat. Ayo atuh urang tingali. Ayo kamu ke depan. Ayo. Saya di belakang kamu. Hati-hati, Nyi Roh. Abah.
Nyimas. Nyimas, bangun Nyimas. Nyimas. Nyai, ayo ditanyakan, kenapa? Kenapa dia begitu?
Kumaha arek ditanya, Aki? Ieu teh keur pingsan.
Dasar laki-laki cileupeng. Urang tulungan we atuh hayu.
Nya. Ya, Aki. Ini teh enggak salah Nyai yang gendong.
Pan saya mah laki-laki, dia perempuan, bukan muhrim. Yang ada teh.
Bilang saja atuh nggak kuat.
Aku adalah raja. Iya.
Lepaskan aku. Aku adalah Raja Pajajaran.
Akan kuturuti apa saja yang kau mau.
Lihat, dia memohon-mohon pada kita.
Bagaimanapun juga, dia tetap anak kecil.
Sudah terlambat. Kita tidak membutuhkan uang sekarang.
Yang kami perlukan adalah membalas dendam.
Wah, tolong lepaskan. Lepaskan aku.
Kita bawa dia, kita seret dia ke hadapan rakyat Pajajaran.
Kita penggal lehernya agar Prabu Siliwangi tahu kalau anaknya sudah kita penggal.
Menunduk, Nak. Biar tidak ada yang mengenali kita.
Itu dia Subang Larang.
Kalian berdua, tunggu.
Aku.

Aku
Subang Larang. Ternyata kita berjodoh di sini.
Aku tidak perlu jauh-jauh mencarimu.
Astagfirullahaladzim. Sekarwangi.
Kita cari tuan.
Kamu baik-baik saja, nak.
Insya Allah, Bunda.
Apa Bunda baik-baik saja?
Ibunda baik-baik saja.
Ibunda sangat mengkhawatirkanmu.
Luka dalamku tak terasa lagi.
Memang luar biasa kemampuan pengobatan Nyi Iroh.
Nyaris semua luka dan penyakit bisa dia sembuhkan.
Untung aja kita teh segera menemukan Nyai Rara Santang.
Kalau tidak mah aduh eta mah lewat.
Aduh, abah, abah.
Kita teh masih punya daun cimuncang.
Jadi luka-lukanya cepat sembuh.
Tinggal luka dalamnya, Ki, yang agak lama.